Jurus pedang maya ini milik ayahandaku.

Apa ya? Apa aku boleh memilikinya?
Ilmu itu bernama ilmu pedang maya.
Yang akan menjadikan tangan kita lebih tajam dari pedang.
Tapi putraku, untuk menguasai ilmu itu tidaklah mudah.
Kau harus melakukan pertapa.
Dan berlatih dengan keras.
Putraku, kau harus menjadi lebih hebat dari ayahanda.
Karena tujuanmu bukan hanya menguasai Pajajaran.
Tapi juga tanah Pasundan.
Dan bumi ini.

Aku akan menangkapmu.

Sekarang kita kembali ke Pajajaran.
Memberitahu orang-orang di sana, Rai.
Aku tidak akan membiarkan Rai Kian Santang celaka.
Aku tahu itu, Rai.
Nanti kita atur siasatnya.
Untuk menolong Rai Kian Santang.
Kau menggunakan jurus pedang maya.
Itu milik ayahandaku.
Bagaimana kau mendapatkannya?
Tentu saja aku mendapatkannya.
Apa kau murid ayahandaku?
Atau saudara perguruan ayahandaku.
Kau pasti sudah tahu.
Yang harus kau lakukan?
Ilmu pedang maya.
Selama aku pergi.